Motor yang ditumpangi terpeleset saat menyeberang jembatan dalam kondisi licin.
Dua balita di Bekasi tenggelam di aliran Sungai Cikarang.
Proses pencarian korban terkendala derasnya arus dan kondisi sungai yang cukup dalam.
Dalam rekaman video amatir yang direkam warga, bocah berusia 1,5 tahun bernama Febri Alfarizi.
Ditemukan tewas di aliran Sungai Cikarang, Desa Sukatani, Bekasi, Jawa Barat, Kamis siang.
Sejumlah keluarga terlihat histeris sementara salah satu keluarga korban terpaksa dievakuasi.
Lantaran jatuh pingsan saat turut melakukan pencarian di Sungai Cikarang.
Dua balita ini terpeleset ke dalam aliran sungai setelah sang kakek tak mampu mengendalikan motor.
Karena kondisi jembatan yang licin akibat terendam air sungai.
Sementara satu korban lainnya bernama Ridwan Maulana, balita berusia 2 tahun masih dalam pencarian.
Motor itu semuanya berempat sama kakeknya.
Nah, terus ini apa dia mah jatuh ke kiri.
Nah, terus otomatis itu nyebur semua tuh anak-anak itu.
Nah, terus ditolongin sama tetangga saya tuh yang angkat.
Satu setahun, yang satu 3 tahun.
Berarti yang belum ketemu di umur berapa nih, Bang?
Yang belum ketemu umur 3 tahun.
Tim SAR gabungan yang melakukan pencarian selama 4 jam di aliran Sungai Cikarang.
Kampung Blokang, Sukatani, Bekasi, belum membuahkan hasil.
Yang menelusuri aliran sungai dengan menggunakan perahu karet.
Namun korban Ridwan Maulana belum juga ditemukan.
Kamis petang, tim SAR terpaksa menghentikan pencarian lantaran kondisi yang tidak memungkinkan.
Banyaknya tumpukan sampah di aliran sungai menjadi salah satu kendala bagi tim SAR.
Selain itu, arus deras air dan air yang keruh juga menambah kendala bagi tim SAR.
Pencarian korban rencananya akan kembali digelar Jumat pagi.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku. Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.